Terulang lagi, amit amit cabang bayi jangan sampai terulang lagi. Aduh, gimana ya? Hah, bagaimanapun.
Juga saya tetap kudu nyosot atas Akang Ewok. Kudu mepet, salip, ka kenca, ka kanan, sampai nyusul.
Ampe kepegok hakang ewok jadi sama Keti. Tapi kumaha carana? Aku ting ting ting ting heula.
Ting ting ting ting sok pikir. Siapa? Karena selama ini hubungan gue tuh kayaknya baik-baik aja.
Sama dia. Dan gue sama dia cukup deket, Kak. Gue gak nyangka dia bisa ngejual gue ke anak BC gitu.
Nggak bisa dibiarin. Haikal. Ya, halo, Kal. Halo, Will. Lu di mana? Gue di Taman Pahlawan.
Lo tunggu di situ.
Dado pas udah cerita semuanya sama Haikal.
Gue akan hadapi Haikal.
Apa pun yang terjadi.
Gue minta lo jangan emosi ya.
Tolong kita ngertiin dulu masalahnya Willy.
Harus bisa hibur Bella nih.
Saya temennya Bella, Bi.
Kira-kira Bella ada di dalam nggak?
Bukannya mamanya bilang katanya udah pulang di rumah.
Kayaknya Bella beneran gak suka deh sama gue.
Tapi gue emang gak boleh nyerah.
Gue harus bisa dapetin Bella dan.
Gue juga harus nundukin hati nyokapnya Bella.
Pokoknya gue harus bisa.
gue gak boleh nyerah
kasih ke rumah sakit sekarang
gak bisa ibu
gak bisa ibu
gak bisa ibu
gue sudah selesai
Perasaan tadi di aula pada sibuk latihan deh.
Gue juga gak ngeh lagi.
Kalau ada orang yang ambil handphonenya Reva.
Kayaknya gue harus lapor Pak.
Amir deh. Soalnya kan kejadian ini di aula sekolah.
Siapin semua persiapannya ya. Iya, bener tuh.
Boy. Ya udah angkat. Iya, Boy. Halo Pak Amir. Maaf Pak Amir, mau ngasih tahu sesuatu soalnya tadi Revan.
Nelpon dan dia ngasih tahu kalau handphonenya hilang pas di aula. Pas kita lagi latihan, Pak.
Nah, dan pas sampai di rumah, Reva tuh ngecek lagi handphonenya dan nggak ada, Pa.
Waduh, nggak bisa dibiarin. Ini harus diselidikin, Boy. Ya udah, kalau gitu besok kamu kumpulin teman-teman.
Soalnya saya punya teknik jitu untuk mengungkap siapa pelakunya. Oke, Boy? Oh, ya gimana tuh, Pak?
Ya besok, ya besok kita lihat aja. Yang penting kamu standby. Soalnya kalau sekarang kan teman-teman.
Kamu udah pada mencar-mencar, jadi susah. Jadi besok aja ya. Oke Pak, saya setuju Pak. Makasih.
Banyak ya, Pak ya. Oke Boy, sama-sama. Assalamualaikum Boy. Waalaikumsalam, Pak. Ada apa? Ini harus diselidikin Donat. Selidikin apa? Kita lihat besok. Sekarang.
Pulang yuk. Oh gitu. Oh ya udah yuk.
Hah, masih emosi euy urang euy. Emosi walaupun teh sudah mandi pakai air dingin, keramas. Kejadian.
Tadi sama Akang Ewok benar-benar menyesakkan hati. Nyeri hati urang. Tega pisan si Akang Ewok.
Sarung siamang juga marah sia kalau dicuekin.
Apalagi Cathy gitu.
Ratu Endorse, sang primadona.
Oh, blebeb pisan.
Apa kata dunia kalau gue sampai kalah.
Sama si ring rang ring rang ring rangginang.
Bener-bener pika sebelum kejadian tadi.
Aduh, semoga tidak terulang lagi.
Cabang bayi jangan sampai terulang lagi.
Aduh, gimana ya?
Hah, bagaimanapun juga saya tetap kudu nyosot atas Akang Ewok.
Curhat ah sama dia.
Gak tahu apa kebelet pipis.
Nelfon-nelfon ntar aja deh.
Sok atuh diangkat.
Sok atuh diangkat.
Tidak diangkat gue banting sih ya.
Telepon bunyi diangkat.
Itu, Mbak, orangnya.
iya gak usah lo bilang juga gue tau
Juga gue tahu.
Halo.
Adriana.

Sama gue?
jangan deket deket deh
Gue males dan alergi sama perempuan.
jangan deket deket jangan deket deket
Perempuan kayak gue.
Gue datang sini gue butuh bantuan lo.
Gue mau ngajak kerja sama.
Berapapun bayaran lo gak masalah.
Mau setinggi apa pun.
Gue gak perlu kerja.
Ini bukan kerja.
Ini bukan kerja.
Ya bisa lebih tepatnya kayak kerja.
Sama gitu.
Gue gak perlu kerja.
Mendingan lo pergi sekarang.
Sebelum gue emosi.
Mungkin kurang menarik tawaran gue.
Gue bilang pergi sekarang.
Atau gue hajar lo di tempat ini. Sekarang.
Diri di situ aja.
Gaya banget tuh cewek.
Dari tadi juga gue sabar ngadepin dia yang sok belagu.
Lo pikir lo bisa hidup dengan gak ada duit?
Lo butuh gue tau.
Ya memang sebenarnya gue butuh banget sih dia.
Butuh banget bangetan.
Orang kayak dia gue butuh banget.
Untuk ngalahin si Reva itu.
Gue harus mikirin gimana caranya lagi.
Gue harus kerja sama sama dia.